Mak, sambil nunggu ojek, enaknya minum es dawet aku dulu, Mak.
Mak kagak aus.
Es dawet aku bukan sekedar buat haus, Mak, tapi bisa bikin hati adem.
Mak kagak suka.
Emak cobain dulu, emak pasti suka.
Mak kagak mau beli.
Ya, kenapa, Tis?
Jak, gawat, Pur hilang, tapi motornya ada.
Iya, ini sipur lagi sama gua. Gua mau bawa ke pengobatan alternatif.
Udah tuh Jak ya, sayang pulsa.
Cuy, bercandaan kamu katro.
Kalau begitu mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar besarnya atuh, John.
Tapi kamu bantuin naikin gerobak ya.
Kalau pengobatan alternatif Haji Dadi di mana ya?
Abang lurus aja tuh.
Nah, ntar ada gang ketiga.
Abang ambil kanan, cari aja tuh rumah yang ada pohon mangganya.
Oh iya, makasih Bang ya.
Ntar dulu. Siapa yang mau diobatin?
nih temen saya
udah parah ya bang
Udah.
Bang.
Cuy.
Pur ke mana?
Cuy. Neng Rika.
Baru pulang kerja.
Ngenes itu kalau negor cewek.
Tapi malah dicuekin.
Cekat, cekat, cekat, cekat.
Candaan kamu katro.
mas yuk lets go
Neng Rika, tunggu.
Neng Rika, mau sampai kapan kita marah?
Masya Allah.
Rika.
Tukang ojek pada ke mana?
Kalau Tisna lagi ngejar mantannya.
Si Pur aku nggak tahu. Ojak juga aku nggak tahu, Mak.
Lu banyak kagak taunya ya.
Yes, akhirnya dapat juga topi aku, Mak.
Marahan lebih dari 3 hari.
Dosa terus masuk neraka.
Makasih ya kakak, udah nganterin Rika pulang.
Neng Rika, Neng, maafin atuh Neng.
Kamu udah gak marah sama saya?
Terus pura pura baik biar saya nggak curiga.
Cuy, buat apa dendam?
Kamu hebat cuy.
Punya balsem nggak?
Mijitin kaki emak.
Kamu kan biasa dicuekin sama Rika, cuy.
Tapi yang ini lain, John.
Kalau saya cerita, kamu gak ketawa.
Kok jarinya cuma satu?
Kalau dua jari namanya janji-janji, cuy.
Ngajak bicara Neng Rika sambil jalan.
Mau ngajak damai.
Tapi dicuekin terus.
Tahu-tahu pas sudah sampai rumahnya.
pusulnya nampas kutatinya

Hahaha.
Sampai jumpa.